Sama Papa. Papa tahu nggak sih kalau feeling itu kan bisa aja salah. Papa mau menunggu sampai malapetaka yang lebih besar lagi datang, Papa baru nyesal gitu. Iya, tapi mata Mita.